Dan kita kembali ke informasi mengenai aksi kelompok kriminal bersenjata yang kian meresahkan warga di Papua.
Untuk mengetahui bagaimana penanganan situasi pasca penembakan sejumlah siswa dan warga di wilayah Timika dan Beoga.
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Kapolda Papua Irjen Pol Matius Fakiri. Selamat sore waktu Jakarta, Pak Matius.
Selamat sore Mas Ferdi.
Terima kasih Pak sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Matius, kita ingin mendengarkan kembali dari Anda.
Apa kemudian kronologi kejadian dari penembakan dan juga aksi teror dari KKB di sana, Pak?
Ya, Mas Ferdi, ini memang kejadian itu semua terjadi di Kabupaten Puncak Jaya ya, bukan di Timika.
Di Puncak Jaya, berawal dari kejadian di Distrik Bioga pada tanggal 8, kemudian tanggal 9.
Dan terus berpindah ke distrik Ilaga, pembakaran, kemudian kembali lagi pembakaran sekolah dan rumah guru.
Penembakan juga tukang ojek dan terakhir kemarin anak sekolah.
Memang di Puncak Jaya ini aksi kekerasan bersenjata sedang meningkat.
Namun di 2 hari terakhir ini sudah bisa kita atasi oleh.
Aparat TNI Polri untuk mengelolanya.
Kita juga sudah berkomunikasi dengan pemerintah daerah.
Dan dari pemerintah daerah juga serius untuk membantu TNI Polri untuk menyelesaikan persoalan kekerasan yang terjadi di Kabupaten Puncak.
Khususnya di distrik Beoga dan Ilaga.
Oke, Pak Matius, narasi seperti ini rasanya sudah sering sekali kita dengar.
Bahwa ada koordinasi untuk pengamanan, koordinasi dengan pemerintah daerah.
Tapi kemudian ini kembali berulang.
Yang paling serius atau yang paling strategis untuk bisa dilakukan pengamanan?
Khususnya kepada warga sipil begitu dari kelompok kelompok bersenjata ini?
Ya, tentunya memang sekarang ini kan mereka memanfaatkan momen. Halo? Ya, silakan Pak. Memanfaatkan momen untuk memancing aparat TNI dan Polri itu keluar.
Kita tahu bahwa dari situlah mereka bisa mendapat.
Kekuatan mereka untuk merampas senjata maupun amunisi.
Sehingga yang paling baik kita untuk menahan diri.
Selanjutnya kita menghimbau kepada pemerintah daerah untuk melakukan penggalangan pendekatan terhadap tokoh-tokoh masyarakat.
Untuk meminta masyarakatnya tidak keluar jauh dari ibu kota distrik yang ada.
Karena risikonya tentunya ini akan digunakan oleh kelompok ini untuk melakukan kekerasan, bahkan untuk membunuh yang bersangkutan. Oke, baik. Kita berharap kondisi di sana.
Semakin kondusif Pak Matius dan juga warga dipastikan mendapatkan keamanan dan pengamanan dalam beraktivitas sehari-hari, tidak ada lagi ancaman dan teror yang terjadi. Terima kasih Irjen Pol Matius Fakri sudah bergabung dengan kita sore ini.